Kasus puluhan makam yang terbongkar di Tasikmalaya, Jawa Barat akhirnya terungkap.
Untuk mengungkap kasus ini, Polres Tasikmalaya, Jawa Barat
Memasang kamera CCTV di areal makam Pakemitan Cikatomas, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Meski terekam kurang jelas, polisi mendapati dua ekor anjing berwarna coklat dan putih.
Diidentifikasi sebagai pelaku gali makam.
Hal ini dikuatkan saksi mata yang melihat dua ekor anjing menggali makam.
Polisi menemukan bukti lain berupa jejak batu bata yang dicakar kaki binatang.
Batu bata ini sengaja dipasang di atas nisan yang belum tergali.
Dari perkembangan hasil penyelidikan yang kita lakukan di lapangan.
Bahwa pada tanggal 11 itu kita temukan lagi ada dua makam yang tergali.
Dan pada saat masyarakat melakukan patroli ataupun penjagaan.
Ada dua ekor anjing yang berada di atas makam yang sedang tergali tersebut.
Peristiwa gali makam di TPU Pakemitan Cikatomas ini sempat menggemparkan.
Sebanyak 25 makam dengan marmer tergali sejak 8 November lalu.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.